Ayo kita tunggu mama di sini. Nah, oke kita main kayak di rumah itu lagi yuk. Ya.
Kacang panjang lagi. Ya. Satu, dua, tiga. Kacang panjang yang pendek diklitikin.
Lagi ya, lagi ya. Encus, aku aus, aku mau minum. Mau minum? Oh, bentar ya.
Mama sekarang ambilin minum.
kasian sekali elsa
dia benar benar terguncang

Aku.
kok mobilnya papa gak ada ya

jangan jangan elsa yang bawa mobilnya papa
ya allah tapi kemana dia sih
Aku.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kasihan sekali Elsa.
Dia benar-benar.
Terguncang. Semoga.
Habis minum pepper.
Minti ini.
Bisa jadi lebih.
Relax. Elsa, Elsa nih mama bawa.
Kamu.
Teh. Elsa? Elsa? Sa? Elsa?
tidak ada apa apa
Elsa?
Elsa, kamu di mana?
Nak? Sayang Elsa.
Kok
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Ada ya?
Tapi kan papa.
Check up nggak?
Taksi.
Jangan-jangan Elsa.
Yang bawa mobil.
Mobilnya papa.
Ya Allah, tapi.
tidak ada apa apa
Mana dia sih?
Loh, kamu kerja di sini?
Mama tuh pernah ke restoran ini loh sama Tante Indira sama Michi.
Waktu itu mama ketemu Randy, Mirna, dan Rena.
Rena bilang ketemu ada mama papa di sini.
Tapi mama cari kalian gak ada.
Kamu ngumpet ya?
Ya sebenarnya kemarin aku ngajak Andin keluar lewat pintu belakang.
Diam, diam, diam, diam.
Mau ke mana sih kita?
Emangnya saya harus kasih alasan kalau mau berdua sama kamu?
Ya tapi kan mas.
Ya, coba sehari aja temenin suaminya.
Tapi kan aku baru sehari, Mas.
Ya udah kalau nggak mau balik sana.
Waktu itu Mas Al ngajakin aku pergi dari sini.
Karena ada mama.
Bukan karena mau ngajak aku ngedate.
Gak apa-apa, Ma, lagi pula juga udah lewat.
Ini Mirna seneng banget ya kalau ngeliat begini tuh kayaknya keluarga bahagia banget.
Ah, buat ibu kamu.
Aku foto sebentar.
Satu, dua, tiga.
Yang banyak boleh, Bu.
Satu, dua, tiga.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Pindah posisi ya.
Senyum yang cantik, Rena.
1, 2, 3.
Kenapa sih hidup lo beruntung banget, Mbak?
Kenapa lu dapet semuanya?
Kenapa hal yang baik selalu datang ke kehidupan lo?
Padahal lo udah punya semua keluarga.
Harus ngerasain rasanya kehilangan.
Lo harus ngerasain apa yang gue udah rasain.
Aku masuk dulu ya.
Aku harus bisa ambil hati Elsa lagi.
Mungkin benar aku salah.
Aku harus bisa memperbaiki hubungan ini.
Perlu nggak ya aku telepon papa?
Tapi nanti papa jadi kepikiran.
Nino, Nino, itu dia Elsa itu nggak ada, baru aja pergi.
Mama takut sekali Elsa kenapa kenapa.
Enggak, Mama gak tahu Elsa tuh pergi ke mana.
Jadi tadi Elsa itu habis marah-marah karena dia ngeliat paket barang-barang bayi yang mama pesan buat dia baru aja datang.
Elsa histeris, dia teriak-teriak, dia bilang dia benci sama kamu dan Andin.
Begitu mama balik, Elsa udah gak ada.
Jadi mama gak tahu sekarang ke mana dia.
Kayaknya sih dia naik mobil apa apa.
Karena tadi papa tuh pergi check up naik taksi.
Tapi sekarang mobilnya nggak ada. Udah pasti Elsa kan yang pakai.
Jangan, Ma, nanti kalau dia balik ke rumah nggak ada orang di rumah kan?
Ya udah, oke.
Silahkan masuk, Tuan Putri.
Bu, hari ini kita akan mengecek stok dapur.
Oke, kalau gitu nanti saya ke sana ya.
Mir, jagain Rena ya.
Oh siap Bu Andin.
Kamu sama Ncus ya, jangan nakal.
Kita main di sana aja yuk.
Tapi aku mau main sama mama.
Tadi kan mama bilang, mama mau kerja dulu.
Jadi kita main di sana aja sama.
Mbak Andin gak ada.
Kayak kita main kayak di rumah itu lagi yuk. Ya.
Satu, dua, tiga.
Oh, bentar ya.
Ambil dulu botol minumnya di dalam tas.
Botol Rena kayak ketinggalan nih mobilnya Pak Bos.
Ketinggalan di mobilnya Pak Bos.
Kita minum pakai gelas biasa aja ya.
Terus pesenin di restoran.
Apa gue telepon Pak Bos aja kali ya?
Njus telepon Pak Bos dulu.
Pak Bos, maaf itu.
Botol minumnya Rena ketinggalan di mobilnya Pak Bos.
Iya tuh, botol minumnya ketinggalan.
Rena tuh suka susah minum.
Kalau nggak dari botolnya.
Apalagi kalau di restoran.
Dia cuma mau minum dari botol itu.
Ya udah Mirna, saya putar balik sekarang ya.
Tapi kamu tunggu di luar, soalnya waktu saya nggak banyak.
Iya, Pak Bos. Maafin ya, Pak Bos ya.
Ya, nanti saya ke depan.
Cus mau ambil botol minumnya dulu.
Rena gak boleh ke mana mana.
Duduk di sini aja.
Ini tasnya Ncus taruh sini ya.
Lihat-lihat di atas nih ya.
Kamu duduk di sini, oke?
aku telpon aja ya
hai mir chanti